Untuk membunuh Siliwangi itu tidak mudah. Siliwangi mampu membelah raga jadi tujuh dan
Kamu akan terkecoh, Ardalepa. Kau membutuhkan jurus untuk penangkal dia. Lalu jurus
Apa yang harus aku pelajari, Resi Guru? Halus, halus.
Pak, Pak. Ada Rangga Soka si pembunuh itu. Ayo selamatkan diri kita. Ya.
Permisi. Sampurasun. Bisa bantu kami untuk menemukan tabib?
Oh, permisi. Sampurasun. Sampurasun.
Gagak, sepertinya kita sendiri di sini. Semua warga menutup pintu. Ayo kita cari tempat lain.
Berani mengambil jasa tambuku.
Kita harus bertarung sampai di antara kita ada yang mati.
Tunggu kedatanganku, Siliwangi.
Aku akan membunuhmu.
Kau belum menjalankan tugasmu dengan baik di Pajajaran.
Tugasmu untuk mengacaukan keluarga Siliwangi.
Kau malah jatuh hati pada Walang Sungsang.
Tidak, Nek. Tidak seperti itu. Nenek pasti salah paham.
Aku tidak mengamati.
Aku tahu semuanya.
Perasaan kepada Raden Walang Sungsang.
Tapi aku berjanji.
Ini aku akan menghiraukanmu.
Memang tugas adalah untuk membalaskan dendam ayahmu, Rangga Buana.
Juga kakekmu Kuranda Geni.
Dan aku membalaskan dendamku.
Baiklah, aku berjanji.
Mulai detik ini.
Aku akan menghiraukan seluruh perasaanku.
Aku akan memulai.
Dan juga membalaskan.
Aku
Tidak akan pernah melupakan dendam itu.
Aku
Mau ke mana kau Arda Lepa?
Aku akan mencari Siliwangi.
Dendamku sudah mencapai ubun-ubun.
Aku akan membunuh dia.
Aku suka sama kamu, Artaleva.
Jiwamu terus diselimuti oleh angkara murka.
Dendam kesumatmu terus pupuk dalam jiwamu.
Tapi ingat, Arda Lepa.
Untuk membunuh Siliwangi itu tidak mudah.
Siliwangi mampu membelah raga jadi tujuh.
Dan kamu akan terkecoh, Ardalepa.
Kau membutuhkan jurus untuk menangkal dia.
Jurus apa yang harus aku pelajari, Resi Guru?
Bagaimana? Apa kalian sudah mendapatkan petunjuk di mana jasad Subang Larang berada?
Gak, mohon tunggu sini.
Hei, kalian tuli ya?
Jawab pertanyaan aku, atau kudobrak pintu ini.
Paman, jangan memaksa mereka untuk menerima kita.
Kau jadi menderita begini?
Kau tidak perlu menyalahkan diri sendiri.
Lebih baik sekarang kita pergi dari kampung.
Mereka sangat ketakutan.
Kenapa kau membawaku kemari?
Bukan seharusnya kita ke tempat Siliwangi.

Aku

Aku
Kau
Kau

mengapa kalian kepada lagi sendiri